Dan kita langsung saja bergabung ke kantor Badan SAR Nasional Penanggulangan Bencana untuk mengikuti jalannya konferensi pers terkait bagaimana perkembangan penanganan tsunami Selat Sunda dan juga tanah longsor yang menerjang Kabupaten Sukabumi 3 hari yang lalu.
Aliran permukaan yang terhad di sini banyak. Yang kemudian tanggal 31 Desember 2018 pukul 17.30 tiba-tiba terdengar suara gemuruh.
Longsor dari mahkota longsor di sini menerjang menuruni perbukitan.
Di daerah puncak perbukitan, tanamannya adalah tanaman tahunan, tetapi jarang, bukan pohon, dan sebagian tanaman semusim.
Sementara di bagian tengah sampai bagian hilirnya di bagian bawah adalah sawah.
Pertama dia meluncur.
Kemudian karena di bagian atas ada bagian yang cukup tinggi, dia longsornya melompat.
Melompat menjadi lebih melebar, menghantam permukiman yang ada di Kampung Cimapa.
Menyusuri lereng karena gaya gravitasi, dia berhenti sampai di sini.
Hasil analisis satelit menunjukkan total panjang dari mahkota longsor sampai dengan pucuk di sini.
lalu di bagian bawah ini ada lantai yang menunjukkan total panjang dari mahkota longsor sampai dengan pucuk di sini
1 kilo. Daerah landaannya di sini.
ada sekitar delapan ratus meter ada sampai satu kilo

Tebal longsor bervariasi.
Bagian atas masih cukup tipis, tetapi di bagian-bagian sini ada yang ketebalannya sampai dengan 10 meter.
Dan penyebab longsor di sini yang pertama karena hujan dengan intensitas rendah yang terjadi.
Sebelum kejadian.

Kemudian kemiringan lerengnya.
Kemudian material penyusunnya.
Material penyusun daerah-daerah sini adalah tanah yang bersifat porus.
Porus itu artinya mudah sekali menyerap air.
Dan dari jenis yang ada di sana, sifat tanahnya gembur.
Sehingga mudah sekali terjadi longsor.
Dan tipe longsoran yang ada di sini adalah longsoran bahan rombakan.
Jadi ini adalah fenomena bencana alam.
Tetapi faktor antropogenik dalam hari ini.
Saat ini sudah berkembang menjadi kawasan budidaya.
Sebanyak 30 rumah yang ada di sini tertimbun oleh longsor.
Dalam kondisi rusak berat.
Sampai dengan hari ini.
Dari 30 rumah yang tertimbun longsor.
Yang berisi 32 KK, kepala keluarga.
Ditemukan dalam kondisi selamat.
Orang ditemukan meninggal dunia.
Di mana 11 sudah teridentifikasi.
Dan 4 orang belum teridentifikasi.
Kemudian 20 orang dalam pencarian.
Pencarian tidak mudah di sini.
Terutama faktor cuaca.
Kemarin tanggal 1 Januari.
Pencarian dihentikan pukul 14.
Karena kondisinya hujan.
Kemudian longsor susulan.
Terjadi 4 kali.
Meskipun longsor susulannya tidak besar.
Tetapi cukup membahayakan bagi tim SAR gabungan.
Tim SAR gabungan belum menjamah.
Atau mencari di semua diri.
Kondisi tanahnya sekarang menjadi lempung.
Cukup rapuh, membahayakan.
Sehingga prinsip dalam pencarian.
Evakuasi penyelamatan korban.
Adalah safety first.
Yang tadi sangat ditentukan juga oleh aspek cuaca.
Jadi datanya ini.
Tetapi kemarin dalam rapat koordinasi di posko.
Kita mengundang tokoh masyarakat yang ada di sini.
Disampaikan ternyata 101 jiwa.
Data naik turun seperti biasa.
Karena dalam kondisi darurat seperti ini.
Jadi sampai dengan saat ini.
BNPB melaporkan sesuai dengan posko.
Yang kita perlu di lapangan.
Tetap 15 orang meninggal dunia.
Orang dalam pencarian.
Data ini bergerak.
Pasti akan berubah.
Sesuai dengan kondisi yang ada di lapangan.
Nah, ini gambaran lebih detailnya.
Kalau dilihat fotonya.
Ini adalah mahkota.
Yang ada di sini.
Pasti diawali adanya retakan-retakan.
Dia berada di perbukitan.
Kemungkinan besar masyarakat yang tinggal di bawah.
Dia tidak mengetahui.
Yang terjadi sebelumnya.
Karena proses curah hujan yang cukup deras.
Yang kemudian tiba-tiba terdengar suara gemuruh.
Dari atas sampai di sini.
Ini daerah yang cukup tinggi.
Di daerah sini.
Sehingga material longsoran melompat.
Kemudian menerjang daerah di sini.
Menjadi lebih luas.
Menimbun rumah yang ada di sini.
Makanya dari 107 orang jiwa.
Ada yang mendengar suara gemuruh.
Ada juga korban.
Yang ketika lari.
Tertimpa oleh bangunan yang roboh.
Luka-luka, dan sebagainya.
Jadi pada saat itu kejadiannya.
Sebagian masih banyak ada yang di rumah.
Dan mereka mendengar ada suara gemuruh.
Nah, kalau kita melihat material tanahnya.
Tadi yang saya sampaikan.
Materialnya adalah rombakan.
Dan tanah ini subur.
Dimanfaatkan masyarakat menjadi sawah.
Lahan pertanian yang subur.
Ada gula, ada semut.
Masyarakat tinggal di daerah-daerah yang memang subur.
Karena mata pencariannya adalah pertanian.
Namun di satu sisi.
Ada timbul ancaman.
Oleh karena itu kalau kita melihat kontur seperti ini,
Ya harusnya dijadikan hutan.
Bukan menjadi kawasan budidaya.
Nih kalau kita melihat.
Ini dari peta prakiraan.
Wilayah terjadinya longsor di Jawa Barat dan Sukabumi.
Kalau kita melihat.
Yang warna merah.
Ini adalah daerah yang
Sedangkan yang warna kuning.
Itu bahaya sedang.
Hijau bahaya rendah.
Kalau kita melihat ini Kabupaten Sukabumi.
Ya, sebagian besar.
Wilayah Kabupaten Sukabumi.
Daerah rawan menengah hingga tinggi.
Kita bisa melihat.
Daerah di Desa Sinaresmi.
Ya, berada di dalam warna merah.
Terjadinya longsor pada bulan Januari.
Menengah sampai tinggi.
Peringatan dini yang disampaikan oleh pemerintah.
Sebenarnya sudah ada.
Ada dalam peta ini.
Yang seluruh masyarakat Indonesia.
Seluruh Pemda Indonesia.
Bisa mengakses peta ini.
Demikian juga tabelnya.
Ini adalah tabel yang ada di Kabupaten Sukabumi.
Bagaimana ada 33 kecamatan.
Yang merupakan daerah.
Bahaya menengah hingga bahaya tinggi.
Pada bulan Januari.
Kemudian ada sekitar
Yang merupakan daerah yang berpotensi.
Yang kemudian memicu banjir bandang.
Daerah-daerahnya ini semuanya.
Dan seluruh wilayah Indonesia.
Sesungguhnya bisa dilihat.
Peta prakiraan bahaya longsor.
Per provinsi di seluruh Indonesia.
Baik petanya maupun tabelnya.
Yang per kecamatan.
Jadi kejadian apa yang terjadi di
Ya memang berada Kecamatan Cisolok.
Menengah sampai dengan tinggi.
Arti dari menengah sampai tinggi.
Daerah memiliki potensi tinggi terjadinya longsor.
Atau gerakan tanah.
Curah hujan di atas normal.
Jadi sudah sangat sesuai sebenarnya.
Apa yang terjadi di sana.
Namun yang menjadi permasalahan adalah
Itu banyak yang belum paham.
Menurut pengakuan belum pernah mendapat sosialisasi.
Belum mendapat pendidikan kebencanaan.
Antisipasi apa yang harus dilakukan.
Sehingga inilah menjadi tugas kita.
Bahwa di satu sisi.
Petanya sudah siap.
Prediksi sudah disampaikan.
Tetapi bagi masyarakat.
Yang mereka tinggal di daerah-daerah seperti ini.
Ternyata masih sangat minim.
Terkait dengan ancamannya tadi.
Mendapatkan pendidikan kebencanaan.
Di daerah-daerah yang
Bahaya sedang sampai menengah tadi.
Masih sangat minim.
Sampai dengan saat ini.
Orang meninggal dunia.
Orang meninggal.
Masih dalam pencarian.
Berada di Rumah Sakit Pelabuhan Ratu.
Dan ini kondisinya.
Kalau bagaimana dengan Sukabumi?
Bencana yang paling banyak.
Adalah tanah longsor.
Nomor 2 puting beliung.
Jadi selama 10 tahun terakhir.
Longsor adalah bencana yang paling banyak.
Di Kabupaten Sukabumi.
Memang daerahnya rawan.
Sedang sampai rawan tinggi.
Beberapa kejadian longsor.
Yang menimbulkan korban.
Dari 2001 sampai 2000.
Ditambah kejadian kemarin.
Orang meninggal dunia,
Rumah rusak.
Orang meninggal dunia.
Rumah rusak.
Di Kecamatan Nagrak.
Orang meninggal dunia, 22.

Terakhir 28 Maret 2000.
Di Kecamatan Cirenghas.
Orang meninggal dunia.

Orang rumah rusak.
Pasti suatu saat terjadi.
Terutama di daerah-daerah yang tadi.
Oleh karena itu,
Pemda harus menempatkan.
Bagaimana penataan ruang tadi.
Masa tanggap darurat ditetapkan 7 hari.
Masa tanggap darurat.
Selama 7 hari.
Berlaku 31 Desember 2020.
Jadi 7 hari.
Dan fokus utama.
Di dalam masa tanggap darurat.
Dan penyelamatan korban.
Penanganan bagi korban yang luka.
Masyarakat yang selama tadi.
Karena rumahnya rusak.
Hampir sebagian besar.
Tinggal di rumah kerabatnya.
Juga perlu memerlukan.
Dan rencana nantinya.
Mereka akan direlokasi.
Rumah tidak akan dibangun kembali di sini.
Tapi akan dicarikan.
Tempat yang lebih aman.
Dan untuk penanganan tadi.
delapan ratus sembilan puluh dua personil gabungan
Baik dari BPBD.
Kemudian bantuan dari BPBD.
Baik Jawa Tengah.
Relawan dan sebagainya.
Total 92 orang.
Tiga alat berat sudah dikerahkan.
Alat berat yang kecil.
Membantu di dalam proses evakuasi.
Dua anjing pelacak juga dikerahkan.
Untuk membantu dalam proses pencarian.
Tadi saya sampaikan.
Akan ada rencana relokasi.
Nah, kebutuhan mendesak.
Ya tentu saja.
Sarung tangan latex.
Terutama untuk menangani korban.
Personil dan relawan.
Untuk dapur umum.
Dapur umumnya lebih banyak digunakan.
Untuk memberi logistik.
Bantuan bagi personil.
Yang melakukan pencarian evakuasi.
Akses jalan menuju lokasi sana memang sulit.
Terpaksa harus parkir.
Menyambung dengan sepeda motor.
Hujan masih sering.
Faktor cuaca.
Itu terjadi yang di Sukabumi.
Daerah rawan longsor di Indonesia.
Karena longsor sering terjadi pada musim hujan.
Kalau kita melihat daerah rawan longsor di Indonesia,
Terutama di dataran tinggi.
Mulai dari perbukitan, pegunungan.
Sepanjang Bukit Barisan.
Dari Aceh sampai dengan Lampung.
Kemudian di Jawa.
Bagian tengah sampai dengan selatan.
Nusa Tenggara Barat.
Nusa Tenggara Timur.
Sulawesi sebagian besar daerahnya adalah daerah rawan longsor.
Terutama di bagian Kalimantan.
Papua juga demikian.
Daerah dataran tinggi.
Tapi penduduknya sangat sedikit.
Jadi kalau kita melihat
Terutama daerah yang memiliki topografi perbukitan pegunungan.
Yang saat ini sudah berkembang.
Banyak permukiman atau penduduk tinggal di sana.
Dan total jumlah penduduk yang mereka tinggal di bahaya sedang sampai tinggi di sini.
Tidak mungkin 40,9 juta kita pindahkan.
Mereka sudah terlanjur di sini.
Ya, ke depan.
Jangan sampai nambah jumlah penduduk tinggal di daerah rawan bencana.
Tapi kita kurang.

Tugas pemerintah dan pemerintah daerah.
Agar ketika terjadi bencana.
Tidak timbul korban.
Masyarakat Indonesia bisa mengakses seluruh peta ini tadi yang saya sampaikan.
Ini contoh peta perakiraan longsor.
Selama Januari 2019.
Untuk Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Banten.
Daerah yang paling banyak terjadi longsor.
Semua bisa mengakses.
Baik petanya maupun tabelnya.
Diunduh di websitenya PVMBG Badan Geologi.
Jadi tidak ada alasan.
Bagi pemerintah daerah.
Tidak punya peta potensi rawan longsor.
Selama satu bulan ke depan.
Masih sangat minim.
Masyarakat yang mengakses peta ini.
Belum banyak masyarakat yang paham.
Bisa membaca ini.
Nah, kalau kita melihat
Peta yang ada di Jawa Barat.
selama januari dua ribu sembilan belas
Maka daerah-daerah yang bahaya tinggi longsor.
Mulai dari Kabupaten Bogor,
Cianjur dan sebagainya.
Daerah-daerah ini memiliki bahaya yang tinggi.
Begitu terjadi curah hujan.
Dengan intensitas yang cukup deras.
Maka potensinya sangat tinggi.
Ditambah kalau ada masyarakat tinggal di sini.
Jawa Tengah juga sama.
selama januari dua ribu sembilan belas
Bahaya longsor terjadi di Jawa bagian tengah.
Mulai dari Kabupaten Purbalingga.
Tidak mudah menangani longsor.
Karena masyarakat tinggal di daerah-daerah seperti ini.
Jutaan masyarakat tinggal rumahnya seperti ini.
tepiknya ada disini
Tegak lurus tebing.
Ketika terjadi hujan, mudah sekali longsor.
Menimbun rumah yang ada.
Mengapa bisa seperti ini?
Harusnya tugas pemerintah daerah terkait dengan masalah perizinan.
Ini yang harus diatur.
Jika tidak dikendalikan, bertambahnya jumlah penduduk.
Mereka akan menempati daerah-daerah yang seperti ini.
Sehingga bencana longsor akan terus meningkat.
Jadi daerah-daerah kalau seperti ini.
Ya harusnya tidak boleh di bawahnya dibangun menjadi rumah-rumah seperti ini.
Kecuali ini diperkuat, ditanggul, diperkuat.
Atau ditanami tanaman-tanaman yang memiliki perakaran yang sangat kuat.
Menahan gerakan tanah, menahan longsor.
Tetapi kalau dibiarkan seperti ini.
Tidak ada sistem peringatan dini.
Masyarakat tidak mendapatkan pendidikan kebencanaan.
Dan dibiarkan begitu saja.
Maka longsor mengancam jiwa mereka.
Nah, dan longsor penuh ketidakpastian.
Jangan dikira kalau sudah retak.
Itu pasti akan terjadi longsor dalam waktu sesaat.
Banyak kasus longsornya gerakan tanah sudah seperti ini.
Ada yang ambles.
Ada yang sudah.
Tak seperti ini.
Di Trenggalek, Jawa Timur.
Di Karanganyar, Jawa Tengah.
Ada yang sudah sampai 500 meter.
Bentuknya tapal kuda.
Sudah 2 tahun tidak longsor.
Tidak mungkin masyarakat ini juga diungsikan.
Mengungsikan masyarakat itu konsekuensinya banyak.
Kita harus mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Bagaimana mata pencaharian masyarakat yang ada di sana.
Sehingga tadi saya sampaikan.
Tidak mudah menangani longsor.
Yang paling efektif adalah pengendalian tata ruang wilayah.
Meskipun di sini dipasang sistem peringatan dini rawan longsor.
Kasus di Banjarnegara juga sama.
Beberapa kali sudah bunyi sirine.
Nggak jadi longsor.
Nggak jadi longsor lagi.
Nggak percaya dengan alat itu.
Akhirnya alat itu dipotong kabelnya.
Cuma bikin deg-degan saja.
Itu yang terjadi.
Jadi di dalam mitigasi bencana longsor pun sama.
Tidak hanya semata-mata pasang alat sistem peringatan dini longsor.
Tetapi bagaimana tingkat kesiapsiagaan masyarakat?
Mengurangi resikonya ketika terpasi.
Ke tempat yang aman.
Itu adalah tantangan yang lebih berat.
Yang harusnya dilakukan.
Baik di bagian hulunya maupun di bagian hilir.
Ini mekanisme longsor secara umum.
Ciri daerah rawan longsor.
Ya, rata-rata seperti ini.
Daerah perbukitan, kemiringan lereng.
Lebih dari 20 derajat.
Dua lapisan tanah tebal di atas lereng.
Sistem tata air dan tata guna lahan yang kurang baik.
Contohnya yang tadi.
Sawah yang ada di Desa Sirnaresmi.
Ya karena sawah banyak menggenang.
Tidak ada saluran.
Sehingga tanah air menjadi beban.
Empat lereng terbuka dan gundul.
Terdapat retakan tapal kuda pada bagian atasnya.
Banyak mata air rembesan pada tebing disertai longsoran.
Pada tebing-tebing ini.
Tiba-tiba muncul mata air-mata air baru.
Itu sebagai salah satu penanda.
Akan terjadinya longsor.
Air sumur, air mata air tiba-tiba keruh.
Itu juga tanda-tanda akan terjadinya longsor.
Oleh karena itu,
Kalau mengetahui seperti itu.
Satu, menutup retakan di atas tebing dengan material lempung.
Lempung sifatnya kedap air.
dua menanam lempungnya di atas tebing dengan material lempung
Dengan tanaman.
Memperbaiki tata air dan tata guna lahan.
Daerah-daerah ini perlu tanaman.
Yang memiliki perakaran dalam.
Bisa mengikat tanah-tanah dan memperkuat ini.
Sukun itu tanamannya.
Akarnya sangat panjang.
Dia memperkuat lereng.
Dan memiliki nilai ekonomi yang luar biasa.
Perlu juga dikenalkan.
Jenis tanaman yang tidak ditebang oleh masyarakat.
Nanti suatu saat pasti akan ditebang.
Mulai lagi dari nol.
Nah, perlu ditanam tanaman.

Tanaman yang tadi memiliki fungsi penguat lereng.
Tapi memberikan nilai ekonomi.
Yang besar bagi masyarakat.
Buah-buahan juga banyak.
Sehingga daerah-daerah rawan longsor.
Sesungguhnya bisa dikembangkan.
Yang satu nilai tanaman tadi.
Memiliki nilai ekonomi tinggi.
Memberikan kesejahteraan kepada masyarakat.
Kalau dikembangkan daerah sini.
Orang nggak akan nebang.
Tiap tahun bisa panen.
Dikembangkan sentra durian.
Sampai keripik dan sebagainya.
Kalau dikembangkan daerah-daerah yang lahan kritis tadi.
Akan memberikan dampak.
Yang sangat kuat terhadap nilai ekonominya.
Waspada terhadap mata air dan sebagainya.
Ini ada beberapa antisipasi.
Dan pasca kejadian.
Jadi kami mohon teman-teman media juga.
Kondisi alamnya memang given.
Sudah seperti itu.
Apalagi Januari, Februari adalah puncak hujan.
Musim hujan pasti akan banyak.
Sehingga perlu dikenalkan.
Karena tadi saya sampaikan.
9 juta.
Masyarakat tinggal di daerah rawan longsor.
Dan daerahnya demikian luas.
Implementasi penataan ruang.
Dan pemanfaatan ruang merupakan kunci.
Untuk mengurangi resiko bencana longsor.
Yang paling efektif.
Adalah melalui tata ruang tadi.
Tapi kalau tata ruang tadi dilanggar.
Masyarakat dibiarkan saja.
Mereka akan tinggal di daerah-daerah rawan longsor.
Yang harganya mungkin murah.
Daerah-daerah rawan bencana itu.
Tapi kalau dibiarkan.
Mereka akan bangun rumah.
Pengurangan risiko bencana harus menjadi.
Pengarusutamaan dalam pembangunan nasional dan pembangunan daerah.
Pencegahan bencana dapat mengurangi kerugian akibat bencana.
Hasil beberapa penelitian.
pencengahan bencana dapat mengurangi kerugian akibat bencana
hasil beberapa penelitian
Untuk kegiatan pengurangan risiko bencana.
Atau mitigasi bencana.
Nah.
Mampu mengurangi kerugian ekonomi.

7 sampai 40 dolar.
Jadi kita memang harus menginvestasikan seperti itu.
Indonesia rawan longsor.
Maka ketika bangun di situ.
Harganya memang lebih mahal.
Tapi ketika terjadi,
Kerugian ekonomi dapat kita kurangi.

satu dolar bisa mengurangi tujuh sampai empat puluh dolar

Peringatan dini longsor, sosialisasi, penegakan hukum.
Harus ditingkatkan. 5.
Permukiman perlu ditempatkan pada daerah yang aman.
Dengan sistem klaster di berbagai lokasi.
Pemilihan lokasi.
Mempertimbangkan analisis risiko dan tata ruang detail.
mempertimbangkan analisis risiko dan tata ruang detil
tadi saya sampaikan sama
Pada lembah-lembah perbukitan.
Perlu ditanami dengan.

Pepohonan jenis kayu yang memiliki perakaran dalam.
Dan berfungsi sebagai penahan longsor.

Antara kawasan perlindungan di daerah yang lereng tinggi.
Dengan kawasan budidaya.
Kawasan dimanfaatkan.
Sawah dan sebagainya.
dibuat dengan tanaman pohon yang kuat
Dibuat dengan tanaman pohon yang kuat.
Ditanam rapat dan membentuk sabuk hijau.
jenis beberapa tanaman lokal yang sudah sangat nyata
Beberapa tanaman lokal yang sudah sangat nyata.
Dan ini banyak dipraktekkan di Jawa Barat.
Terbukti tumbuh baik di daerah tersebut.
Beberapa contohnya adalah.
Nama Jawanya saya tidak tahu.
Tadi saya sampaikan, jelaskan.
Sukun deh. Nilai ekonominya besar sukun itu.
Lahan dengan kemiringan 40 lereng.
Dipertahankan sebagai kawasan lindung.
Berupa ekosistem hutan.
Jadi jangan dibiarkan.
Akhirnya diberi izin.
Akhirnya di sebelah villa pasti banyak.
Karena di sana pasti ada.
Perlu dibangun sistem peringatan dini longsor.
Dengan aspek dinamis curah hujan.
jadi tentang kondisi
penanganan longsor di indonesia tadi saya sampaikan
Dengan.
Penanganan longsor di
Sampaikan.